Ya Allah, ini perasaan aku kenapa makin gak enak kayak gini ya?
Michi, gimana?
Mbak Andin mau gak makan buburnya?
Ya, mau kok, Ki, walaupun cuma sedikit.
Syukurlah seenggaknya perut Mbak Andin.
Apa sempet ngeliat tadi?
No, Papa cuma mau mengingatkan kamu ya.
Papa tadi lihat sedikit.
Kamu jangan ngerasa menggantikan posisinya Al.
Aku juga gak mungkin bisa menggantikan posisi Al.
Aku ngerti posisi aku kok, Pak.
Bukan itu maksud papa, no.
Kamu pahamlah maksud Papa.
Kadang memang aku ngerasa.
Sedikit sakit, Pak.
Sebagai seorang papa.
Kita selalu dibanding.
Lebih dekat dengan Rena.
Bisa lebih menyayangi Rena.
Bahkan kalau bisa.
Jangan pakai kata-kata lebih.
lebih dengan al
Kita semua sayang sama Rena.
Kamu juga sayang sama Rena.
Gak ada seorang.
Yang seharusnya merasakan seperti ini.
Gak ada seorang ibu yang harusnya merasakan seperti ini.
Gak ada seorang anak yang seharusnya merasakan seperti ini.
Pahamilah situasi sekarang.
Gak mudah memang.
Tapi coba mengertilah, Nok.
Dan satu hal lagi.
Kalau sampai Andin tahu.
Rena hilang kemarin.
Untuk kamu ketemu Rena.
Itu akan gak mungkin.
Akan sulit sekali.
Papa tahu ini gak mudah buat kamu.
Yang masih sekecil itu.
Bisa diredam sedikit aja.
Rena itu anak kandung aku.

Jalan-jalan aku.
Udah selesai makan nih. Oke.
Pan udah punya.
Ya, peluk opa.
Nah, jalan dulu ya.
Aku tahu ibu pasti marah sama aku.
Ibu tuh gak bisa marah sama kamu, Nak.
Ya, tapi ibu sedih aja.
Ternyata apa yang ibu inginkan itu kamu gak suka.
Karena kamu gak nyaman.
Kalau memang kamu gak suka, kamu bilang sama ibu ya, Nak.
Yang seperti ini bikin.
Mungkin kalau sama klien di persidangan aku bisa tegas kalau aku udah sama ibu.
Semua benteng pertahananku lemah.
Aku tidak ingin membuat ibu sedih.
Atau kecewa sedikit pun.
Kok kamu malah diem? Kenapa?
Aku nyaman kok, Bu.
Benar-benar harus cari cara buat ibu enggak tersinggung.
Kamu tuh nak ya, selalu bisa bikin ibu tersenyum.
Tapi padahal ibu tahu.
Yaudah, Ibu ke sana dulu ya.
Kayaknya bakat tarik ulurku di pengadilan emang turun menurun dari ibu deh.
Dan dari ayah sedikit.
Bye.
aku mau berhenti
aku mau berhenti
Kita lihat apa ya di sini ya.
Ketemu lagi kita di sini. Iya.
Bisa tunggu bentar di sana sama Rena.
Ada yang mau saya bicarakan.
Rena bentar ya, Om Baik mau ngomong sebentar.
Mereka mah pada ngomongin apaan ya?
Kok gua sama Rena disuruh ngejauh?
kita ke situ yuk
Saya melihat kayak Anda semakin dekat dengan Rena ya.
Dan itu adalah hal yang bagus.
Berarti dengan seperti ini Anda sudah yakin betul.
Untuk mendapatkan hak asuh Rena.
Agar bisa bersama sama Rena.
Buat saya saat ini yang terpenting adalah.
Bisa memberikan perhatian yang lebih buat Rena.
Apalagi suasananya masih seperti ini.
Ya, saya setuju.
Memang di saat seperti ini.
Harus ada sosok laki-laki yang bisa menjaga Rena.
Karena Rena pasti melihat kepada siapa yang bersamanya.
Ya, sekarang Anda sebagai ayah kandungnya.
Dan itu harus secepatnya diketahui.
Oleh Reina.
Dan saya tetap masih berharap.
Agar Anda bisa menyelesaikan secara baik-baik dengan Ibu Andin.
Di sini saya melihat bagaimana energi yang sangat besar.
Dari Ibu Andin terhadap Rena.
Dan harus Ibu Andin yang menjelaskan.
Siapa Anda kepada Rena.
Karena kalau tidak seperti itu,
Kekuatan Ibu Andin.
Lebih pantas untuk mendapatkan hak asuhnya.
Maka dari itu.
Anda harus lebih dekat-dekat lagi.
Selalu dengan Rena.
Oke, terima kasih buat masukannya.
Saya temenin Rena dulu ya.
Enjoy di puncak ya.
Kalau kamu juga?
Jadi di jalan ini.
Tapi papa jalan terus.
Padahal aku udah panggil-panggil.
Papanya nggak mau berhenti.
Terus aku jatuh deh kemarin.
Jadi aku gak ketemu papa.
Om Baik tahu.
Rena itu jangan pernah.
Untuk berhenti berharap.
Allah selalu memberikan mujizat.
Dan mujizat dari Allah.
Iya, Om Baik.
Akan terus hidup.
Di hati dan pikiran aku.
Kamu jangan berhenti.
Untuk bersikap seperti ini ya.
Segala sesuatu itu.
Kalau Allah sudah berkehendak.
Segala sesuatu pasti akan terjadi.
Ah, itu nggak mungkin terjadi.
Tapi buat Allah.
Seperti membalik telapak tangan.
Jangan patah semangat.
Terus berdoa buat papa.
Dan berbakti buat orang tua.
Jalan-jalan aja ya.
Jalan-jalannya rame-rame aja, nanti jangan sendiri-sendiri lagi kayak kemarin. Terus pusing nyariin Rena.
nanti jangan sendiri sendiri lagi ya
Ke arah sana. Kayaknya akan lebih berat ya ke medan sana.
Medan yang akan kita lewati semakin berat.
Beda dari tempat yang tadi.
Dan masih belum ada cara untuk masuk ke hutan itu.
Jalan setapak juga hilang.
Kita harus buka jalur baru.
Agar kita bisa melewati sungai.
Dan yang lebih bahaya itu jurang.
Sungai hutan curang.
Itu benar sekali.
Kalau menurut saya sih berat.
Hutan itu tidak bisa ditembus.
Masih ada binatang buas.
Dan sebelum pencarian ditutup.
Basarnas sudah mencoba masuk ke hutan itu.
Memang tidak ada hasilnya.
Kita harus coba, ya. Kita nggak boleh menyerah.
yang tak tentu
Pelan.
Dam. Sana.
Di sana. Tolong, Pak. Hati-hati, Pak. Bisa. Lumpur hidup. Iya.
Tolong, Pak.
Ayo, ayo.
Sampai di sini. Sampai. Sampai.
Batas hutan ini. Maksudnya? Ya.
Kita asli orang sini aja nggak.
Sudah mengantar kita semua sampai di sini.
Aduh, ini kenapa perasaanku nggak enak gini yo?
Tadi Randy cuma kirim pesan minta didoakan.
Meskipun kata Randy di sana signalnya susah.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Aduh, kok nggak bisa sih?
Udah aku kirim pesan aja deh.
Ren, hati-hati yo.
Kalau Mama tunggu kabar kamu.
Pokoknya kamu harus ngabarin mama terus yo.
Semoga anakku baik-baik aja.
Kamu kenapa sih, Ma?
Kok mukanya kelihatan pucat, kenapa?
Kepala aku sakit, Ma.
Kamu bawa obat nggak?
Udah diminum sih tadi obatnya.
Tapi ini kayak masih kerasa sakitnya.
Kayak aku stres juga deh, Pak.
Rena sama Keisha itu dibawa sama orang itu.
Pak, kita bisa nggak sih pulang cepet dari sini, Pak?
Aku nggak tenang loh ada di sini.
Udah, kamu tenang aja ya.
Kamu tenang, kamu istirahat aja biar Keisha papa yang jagain.
Bener kamu bisa jagain Keisha.
Tapi nanti tolong jangan bawa Keisha keluar villa ini ya.
Kita nggak tahu loh, siapa tahu orang itu masih keliaran di deket-deket sini.
Terus Nino mana sekarang?
Nino lagi keluar sebentar sama Rena.
Aku kangen sekali sama Askara.
Tadi Rena maksa, dia bilang mau ketemu Papa Al di bukit itu.
I should check it out.
Biar aku aja yang bawa sini.
Ih, nggak usah Kiki.
Aja, Mbak, ini panas loh.
Ya meskipun pakai nampan sih.
Udah gak apa-apa sini.
Tadi aku juga habis dari kamarnya Askara.
Terus itu apa?
Stok susunya habis.
Ya udah kalau gitu Kiki.
Angetin susu Askara dulu ya, Mbak.
Aku anterin ya ke Andin ya.
Ya, bentar ya.
Pa, nanti susunya Keisha itu ada di kulkas asinya.
Tapi kalau misalnya nggak cukup.
Jadi mau gak mau harus bikin susu formula ya.
Ya, aku bikinin sekalian ya.
Aku siap siapin aja deh.
Aku angetin asinya.
Kamar Bu Rosa kok kebuka?
Permisi, Bu Rosa.
Diangkat lagi.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak.
gak ada sinyal
Sampai kejadian Rena.
Bu Rosa di dalam nggak ada?
Tolong bantu saya cari Bu Rosa.
nomor yang ada tujuh
Tuju sedang tidak.
Ya Allah, ini perasaan aku kenapa makin gak enak kayak gini.
Gimana Mbak Andin mau nggak makan buburnya?
Ya, mau kok, Ki, walaupun cuma sedikit.
Syukurlah seenggaknya perut Mbak Andin keisi.
Terus kalau Askara udah minum susu lagi belum, Mbak? Kiki mau ngecek ke kamarnya sekalian.
Ya, tadi sih belum, Ki. Mendingan kamu kasih lagi aja susunya ya.
Aduh, kenapa perasaan aku makin gak enak ya?
Mana Andin nyuruh aku telepon Randy lagi.
Karena Randy gak bisa ditelepon juga.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada.
Mbak, ternyata Mbak Andin tadi cuma nanyain keadaan Askara.
Terus sama Mbak Andin nyuruh Kiki buat telepon Mbak Mirna nanya keadaan villa kayak gimana.
Tadi Kiki udah bilang kok kalau Mbak Mici lagi ngurusin Mas Angga sama Mas Randy.
Kiki telepon Mbak Mirna dulu ya, Mbak ya.
Alhamdulillah Bu Rosa ketemu.
Bu, lebih baik kita balik ke villa sekarang ya, Bu.
Enggak, Reza, saya mau cari Nino sama Rena. Kan katanya mereka mau ketemu sama Al.
Itu bukannya Nino sama Rena ya?
Sini, mau digendong gak? Hup.
Gimana, bagus kan pemandangannya?
Udah, kalau gitu kita pulang aja gimana?
Kembali ke villa yuk. Yuk.
Rena, Rena, aduh.
Kok kamu gak bilang sama saya kalau mau ketemu Al di sini?
Kok kamu gak ngajak Oma, sayang?
Mau ketemu Papa Al?
Papa juga belum datang.
Belum datang ya Mir ya?
Ada baiknya kita kembali ke villa aja ya.
Saya mau nunggu di sini.
Apalagi kalau misalnya dia tahu.
Saya datang ke sini.
Pasti dia akan menemui saya.
Anak saya nggak akan pernah mengecewakan saya.
Apalagi membuat saya menunggu lama.
Lebih bagus kita nunggu di villa.
Karena kan kalau seandainya Al akan datang.
Dia pasti datangnya kan ke villa.
Nanti kalau di villa nggak ada orang gimana?
Jadi mending kita balik ke villa ya.
Bener kata Pak Nino.
Bu Bos, ini kita sekarang balik ke villa.
Nanti kalau Pak Bos datang pasti langsung ke villa.
Nggak mungkin beres ini.
Bentar, saya terima telepon dulu.
Assalamualaikum, Mbak Mirna.
Mbak Mir, itu Mbak Andin nanya keadaan di sana gimana?
Aduh, masa gue cerita huru hara di mari sih?
Kagak bagus juga kan buat kondisi Andin.
Kita aman, aman, aman banget di sini.
Ini kita lagi jalan-jalan di sekitar villa.
Bentar lagi mau balik ke villa sih.
Oh ya udah kalau aman semuanya.
Berarti habis ini nanti Kiki sampein ke Mbak Andin, keadaannya aman ya di sana ya.
Ya udah Kiki tutup dulu.
Mbak Mirna jangan sampai meleng loh ya jagain Rena sama ibu ya.
Ya oke, dadah, Mbak.
Aduh, semoga gak jadi masalah deh gue bohong gini.
Sesuai permintaan Om Surya juga kan.
Jadi saya bisa kumpul lagi seperti dulu.
Semua ini berawal dari Rena yang ngikutin seorang anak.
Ini pasti ada yang nyuruh.
Tapi siapa ya laki-laki misterius yang mengganggu di villa ini?
Bahkan sampai berani masuk dan deketin Keisha.
Apa jangan-jangan Ricky juga?
Aku akan coba hubungin suruhanku.
Apa benar ini semua ulahnya Ricky?
yaudah kita balik kalau gitu ya
Rena, aman dulu ya.
Biar om baik mau telepon.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif.
Kok nggak bisa dihubungin ya?
Apa jangan-jangan dia ketahuan sama Ricky lagi?
Ibu Rosa kenapa nggak bilang sama saya Ibu Rosa mau pergi?
Saya, Sarah jadi khawatir sekali sama Bu Rosa.
Saya minta maaf, Pak Surya.
Saya tadi benar-benar ingin sekali ketemu dengan Al.
Oh aman, saya ketemu dengan Nino dan juga Rena.
Bu Rosa udah ketemu dengan kita juga.
Bu Bos, kita istirahat di kamar ya, Bu.
Nggak usah. Kalau boleh saya mau menunggu Al di sini bersama Anda semua.
Pasti akan datang menemui saya.
So I prefer to wait here.
Ya sebenarnya nggak apa-apa, tapi mungkin ada baiknya di kamar biar bisa sambil istirahat.
Kan Bu Rosa juga biar nggak capek.
Enggak, sama sekali enggak.
Iya. Nanti kalau Al.
Saya suruh Al langsung ke kamar.
Kalau gitu, oke, nanti saya boleh titip pesan ke Al.
Pak Surya kalau Al datang untuk menemui saya di kamar.
Mama ke kamar dulu ya.
Kita juga sekalian ganti baju.
Rena juga ya, mandi mandi, bersih bersih kan habis dari luar ya.
Yang bersih ya.
Kalau begitu Pak, saya izin untuk siapin mobil karena sebentar lagi mau pulang.
Maaf, saya minta tolong dicek sekali lagi mobilnya, takut kenapa-napa.
Terutama ban, kan kita kalau pulangnya turun ya.
Sih.
Sinyalnya jelek sayang, putus-putus.
Nggak, gini loh sayang, aku mau kasih tau ke kamu.
Kita semua, aku, Randy, sama tim, sama warga juga mau masuk ke dalam hutan yang lebih dalam lagi.
Kemungkinan sinyal pasti akan lebih jelek sayang, ya.
Pokoknya kamu gak usah khawatir, tinggalkan pesan aku juga sama.
Nanti kalau ada sinyal pasti akan masuk ya.
Terus kalian di sana gimana? Aman-aman aja kan?
Ya, nggak usah khawatir ya.